Hari Minggu 17 September mendatang, penumpang di Bandara Soekarno-Hatta sudah mulai bisa menikmati fasilitas Skytrain.
Kereta listrik penyambung antara terminal tersebut sudah memasuki tahap akhir verifikasi dan uji coba.
Salah satu uji coba yang kembali dilakukan adalah uji beban.
Dua barrel air dengan berat masing-masing 1 ton ditempatkan di dalam rangkaian kereta tanpa awak tersebut.
Nantinya kereta ini akan berangkat setiap 5 menit sekali dan mengangkut hingga 176 penumpang tanpa memungut biaya alias gratis ya.
Jalur kereta antara Terminal 3 dan Terminal 2 pun sudah rampung.
Stasiun kereta yang terletak di Terminal 3 juga sudah dalam tahap persiapan akhir.
Meski begitu, pengawasan dan uji coba akan terus dilakukan hingga hari peresmian pada tanggal 17 September mendatang.
Angkasa Pura II juga masih menantikan hasil verifikasi oleh Direktorat Kereta Api sebelum kereta bisa dioperasikan. Mas, boleh cerita nggak uji coba hari ini apa sih, Mas? Kok kayaknya pakai beban ini? Ya, hari ini kita melakukan uji coba beban pada kereta. Uji coba hari ini memiliki beberapa item. Yang pertama
Coba deselerasi maksimum. Kita memastikan semuanya sesuai dengan spesifikasi sehingga kita siap untuk operasi tanggal 17. Ini masih ada lagi setelah ini atau enggak, apa ini coba terakhir? Belum, ini setelah ini kita akan memasukkan beban, kita lakukan lagi uji coba beban kosong, verifikasi akhir.